Di sela agenda pembukaan Kongres ketiga Asosiasi Mahkamah Konstitusi dan Lembaga Sejenis Asia.
Presiden Jokowi juga sempat memberikan pernyataan mengenai kasus yang menyeret koordinator Kontras Haris Azhar.
Presiden Jokowi menyerahkan penyelidikan terhadap informasi yang diberikan oleh Freddy Budiman.
Melalui Haris Azhar kepada tim yang dibentuk oleh Polri.
Namun Presiden Jokowi menyayangkan kenapa informasi ini tidak diungkap dari tahun 2012 yang lalu.
Saya sudah sampaikan kepada Kapolri, siapa pun yang memiliki kapasitas untuk masuk dalam tim itu silahkan.
Semuanya ada di tim itu. Semakin banyak pakar yang punya kemampuan untuk mengungkap itu.
Saya kan masuk dalam tim yang sudah dibentuk.
Tapi ingat, peristiwa ini sudah lama.
Lama kan, sudah 2012.
Kenapa nggak diungkap dulu-dulu?